Saudara, seorang pencuri mengembalikan motor curian kepada pemiliknya lewat layanan jasa antar barang.
Motor yang telah dicuri dikembalikan ke lokasi kejadian.
Dalam rekaman kamera pengawas atau CCTV berikut ini,
Saudara memperlihatkan dua orang pencuri sedang mengintai dan
Serta mengambil sepeda motor sasaran yang berada di area parkir Gor Bulu Tangkis.
Di Jalan Pesantren Kelurahan Jurangmangu Timur, Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Selang 5 jam kemudian, jasa layanan pengiriman barang tiba di lokasi.
Untuk mengantarkan sepeda motor yang hilang dicuri.
Korban maupun pengelola tidak mengetahui apa alasan kawanan pencuri mengembalikan sepeda motor.
Jadi awalnya pelaku itu dua orang.
Terus yang pertama itu yang pakai jaket ditutup.
Duduk di bangku sambil menghubungi temannya.
Habis itu udah dia bawa sambil didorong motornya.
Kurang tahu juga kenapa dibalikinnya.
Cuman jam 5 itu udah ada driver GoBox bawa motor si yang diambil itu ke sini gitu.